Seorang ibu muda di Kabupaten Labuhan Batu, Sumatera Utara.
Ditangkap polisi karena menjual bayi kandungnya seharga 4 juta rupiah.
Selain ibu kandung sang bayi, polisi juga menangkap pembeli bayi.
Polisi awalnya menangkap perempuan pembeli bayi di kediamannya.
Setelah dilakukan pengembangan, polisi kemudian menangkap ibu kandung bayi.
Sang ibu mengaku tega menjual bayinya karena hendak pulang kampung.
Dan malu memiliki seorang anak dari hubungan yang tidak direstui oleh orang tuanya.
Polisi turut menghadirkan dua perempuan penjual dan pembeli bayi yang kini telah ditetapkan tersangka.
Selain ponsel, polisi juga menyita uang tunai sisa dari hasil penjualan bayi.
Kedua tersangka dijerat Undang-Undang Tindak Pidana Perdagangan Orang.
Dengan ancaman minimal 3 tahun penjara.
Awalnya pada hari Minggu 21 Januari 2024 sekira pukul 17 titik kacamata WIB.
Pelapor mendapat informasi bahwa adanya dugaan tindak pidana perdagangan orang.

Satreskrim Polres Labuhan Batu melakukan penyelidikan dan penyidikan.
Terhadap tindak pidana tersebut didapat keterangan dari saksi.
Sehingga ditetapkan Karolina Alisa Acil selaku pembeli bayi.
Dan Putri Nauri Hutauruk selaku ibu kandung menjadi tersangka.